Desakan DPRD Kota Yogyakarta untuk melakukan lockdown kawasan Malioboro.
Dari Tugu Palputi hingga titik 0 km pada malam pergantian tahun baru terjawab sudah.
Pemerintah Kota Yogyakarta memutuskan untuk tidak melakukannya.
Dan memilih membuka jantung wisata Yogyakarta ini dengan sistem buka tutup.
Menurut Wali Kota Yogyakarta Haryadi Suyuti,
Bila kondisi kawasan Malioboro penuh, maka jalan akan ditutup.
Dan begitu juga sebaliknya.
Aturan Malioboro tanpa kendaraan bermotor pada jam 6 hingga 9 malam.
Juga ditiadakan pada 31 Desember.
Sementara semua usaha di Malioboro, termasuk PKL, harus tutup mulai jam 6 sore.
Jadi ada memori tertentu malam tahun baru saya ada di Jogja.
Cuma bedanya tahun baru yang lalu.
Itu belum ada COVID.
Tahun sekarang itu ada COVID.
Kalau yang punya kembang api nyalakan, tapi jangan bikin kerumunan.
Keputusan ini disambut baik oleh pengusaha hotel dan restoran Indonesia DIY.
Dan berharap bisa membantu menaikkan reservasi wisata.
Yang jelang tahun baru hanya sebesar 8% saja.
Semoga hal ini kita inginkan ada peningkatan dari wisatawan.
Yang ada di Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bila Pemkot Yogyakarta tetap membuka Malioboro,
Kondisi berbeda terjadi pada objek wisata di empat kabupaten lain di DIY.
Semua objek wisata tersebut harus tutup mulai 31 Desember jam 6 sore.
Sesuai surat yang disampaikan Pemda DIY keempat bupati pada 30 Desember.
Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 pun meminta warganya berlaku prihatin.
Dan berefleksi diri di rumah pada malam pergantian tahun.
Mengajak kepada seluruh warga Daerah Istimewa Yogyakarta.
Untuk melakukan laku prihatin bersama-sama.
Berefleksi di rumah, membatasi mobilitas.
Dan tidak bepergian apabila tidak sangat mendesak.
Keputusan Pemkot Yogyakarta untuk tetap membuka kawasan Malioboro ini.
Diambil pada saat penambahan jumlah kasus positif di DIY.
Mencatatkan rekor tertingginya, yaitu 296 kasus.
Catatan rekor tertinggi DIY sebenarnya juga sudah terjadi.
Yaitu persis sehari sebelumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.